Ustazah, coba dijelaskan kepada Ustadz Ridwan kenapa kita berdua bisa setuju.
Saya sih setuju karena biar anak-anak main sepeda lah sekali-sekali.
Kasih kesempatan buat mereka.
Sekeliling pesantren aja, Ustaz.
Ya gitu. Bagus kan idenya Ustazah Aulia?
Ah, masa saya nggak denger Ustadz Ridwan ngomong dari tadi?
kalian gak denger kan
Denger, denger, denger.
Haikal, lagian ngapain sih kayak bawa troli segala, kan jadi jatuh si Dodot.
Jadi begini Pak Srikiti, tadi Haikal sama Dodot mau ngejar si Sobri naik sepedanya Positi.
Tahuan troli lagi pakai buat bebenah di bawah.
Masya Allah Ustadz, pondok pesantren Kunanta ini adem banget ya.
Gak ada santriwan dan santriwati yang bikin rusuh, bikin onar.
Saya senang hari ini nih. Terus aja begitu.
Santriwan semuanya belajar berdiskusi, ya kan?
Nggak ada yang bikin ulah.

kamu jadi rem
Astagfirullahaladzim.
Ini saya tahan sepedanya.
Syukur alhamdulillah dah kalau Ustadz nggak ngapa-ngapa.
Angkatin sepeda sini sini sini. Sini.
gak usah malu malu
Bu saja segitu dulu ya.
Lagi yang macem-macem aja.
Nggak lihat-lihat apa?
Saya pamit sebentar mau ke toilet ya.
Sobri, Indra, Lukman alias Trio Bemo, Haikal dan Dodot alias Haidot.
Kalian ini kenapa sih?
Kalian tuh gak bisa ya.
Sehari aja kalian gak bikin onar, gak bikin rusuh, gak bikin heboh.
Emang kenapa gatel ya?
Gregetan, gemes gitu kalau nggak bikin heboh.
siapa yang mau jawab
Lah, saya belum tunjuk tangan, Ustaz.
Tapi kan tangan kamu udah begini.
Emang kalau nggak nunjuk mau ngapain?
Ustadz, saya cuma mau main sepeda doang, Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Dodot kalau misalnya pengen main sepeda, Dodot sering sewa sepeda anak kampung.
Betul tidak, Kal?
Ustadz.
Saya juga pengen buat main sepeda.
Di kamar, kalau nggak di kamar bobo.
Terus ganti baju.
Wah, alamak.
Emang kamu aja.
Saya juga kangen loh, Pak Ustadz.
Saya tuh pengen tuh naik sepeda tuh, Pak Ustadz.
Gimana kalau kita kasih waktu ke mereka untuk bermain sepeda?
Saya nggak setuju.
Saya setuju, Ustaz.
Saya juga setuju.
Loh, tadi Ustadz Musa bilangnya nggak setuju.
Ih, kapan?
Ustazah, coba dijelaskan kepada Ustadz Ridwan kenapa kita berdua bisa setuju.
Saya sih setuju karena biar anak-anak main sepeda lah sekali-sekali.
Kasih kesempatan buat mereka.
Sekeliling pesantren aja, Ustadz.
Maaf Ustadz, itu kan tadi idenya Ustadz Ridwan.
Masa saya nggak denger Ustadz Ridwan ngomong dari tadi?
Ya, kalian nggak denger kan? Nggak denger kan? Nggak denger? Nggak denger? Nggak denger?
Tuh, gak ada yang denger semua.
Tapi ya udah deh.
Biar Ustadz Ridwan gak malu, kita jadikan ide ini ide milik bersama.
Saya tuh gitu orangnya loh, Ustazah.
Saya nggak suka ngeliat teman malu.
Jadi kalian semua boleh main sepeda.
Ada peraturan dan tata tertibnya.
Kalian boleh main sepeda, tapi ingat.
Waktunya belajar belah.
Waktunya sholat langsung ke masjid, wudhu dan sholat berjamaah.
Intinya jangan sampai bermain sepeda itu mengganggu waktu kalian di pondok pesantren.
Kunanta, waktu untuk belajar dan lain sebagainya.
Alhamdulillah, positif Pak De.
Sepedanya udah beres.
Remnya udah pakem tuh.
Alhamdulillah juga akhirnya Siti menemukan orang yang tepat buat betulin sepeda Siti.
Ya karena Pak Srikiti udah menyelesaikan pekerjaannya.
Ini menandakan berikanlah pekerjaan sesuatu kepada ahlinya.
Betul banget, betul.
Kalau saya kan di dapur.
Pak De, Pasrikiti.
pak sri giti
Pak De.
Cium tangan mulu.
Ini Pakde.
Srikiti.
Saya ada kabar gembira dari Ustazah Aulia, Ustaz Ridwan, Ustaz Musa.
Ada apa?
Lukman, ini kabar tentang apa?
Ini tuh kabar gembira itu istimewa.
Saya diizinin sama Ustazah Aulia, Ustadz Musa.
Ridwan.
Sekarang Lukman udah gak lupa lagi.
Penyakitnya kambuh lagi.
Iya, aduh.
Lama-lama saya jadi ustaz.
Kan kita udah diizinin buat main sepeda.
Jadi kita boleh dong buat minjem.
Sepedanya boleh ya.
Oh, mau minjem sepeda.
Iya tuh positif.
Kamu kenceng banget sih. Wah, ya iya dong, Lukman. Keren gak?
Gantian dong sepedanya.
Iya, kita cuma pengen minjem.
Eh, ini tuh sepedanya positif.
Kalian udah izin belum?
Udah kok.
Bodoh amat.
Eh, ini udah waktunya sholat.
Enak juga nih sepeda.
Diam di sini ya.
Tadi tuh sepeda ada di sini.
Udah diparkir sama Ustadz Musa.
Kan gak mungkin ya kan dia jalan sendiri.
Yaudah mending kita cari aja.
Wes mau naik sepeda beli minyak.
Selalu dah ngerjain orang tua mulu.
Ya, Positi mau pakai dulu ini sepeda.
Positi mau beli minyak di warung Lilis.
Kenapa nggak Haikal aja yang ke warung Lilis?
Ih, Haikal mau.
Ya mau dong, Pak Siti.
Aduh, muter lagi.
Puyeng amat ini ngeliat sepeda muter-muter.
Ada apa gerangan?
Boleh nggak kita minjem sepedanya?
No, sepedanya lagi dipinjam Haikal.
Beli minyak di warung Lilis.